Ratusan penumpang Express Air tujuan Manokwari dan Jakarta.
Seharian telantar di Bandara Domine Edward Osok Sorong, Papua Barat.
Penumpang yang seharusnya terbang pada Minggu pukul 8 pagi.
Baru diberitahu malam hari pukul 20 bahwa penerbangan dibatalkan.
Tanpa ada penjelasan penyebabnya.
Sejak pukul 7 pagi, ruang tunggu keberangkatan Bandara Dewa Sorong.
Sudah dipadati ratusan penumpang Express Air.
Tujuan Bandara Rendani Manokwari dan Bandara Soekarno-Hatta.
Tapi mereka mendapat pengumuman penerbangan bernomor XN812B itu ditunda menjadi jam 13.
Penumpang kemudian mendapat informasi kembali bahwa penerbangan ditunda menjadi pukul 18.
Dan akhirnya pada pukul 20.35 mereka mendapat pengumuman bahwa penerbangan dibatalkan.
Meski begitu, tidak ada penjelasan mengapa penerbangan pada minggu ini ditunda dan kemudian dibatalkan.
Pihak Express Air sendiri memberi kompensasi Rp300.000.
Untuk setiap penumpang.
Maskapai juga memberi penginapan dan makan malam bagi para penumpang.
Artinya bahwa saya melihat bahwa manajemen ini tidak konsisten.
Bahwa kalau kami penumpang itu terlambat, maka dikenakan konsekuensi.
Yaitu tiket akan dikurangi.
Sekarang kemudian penumpang terlambat, penumpang waktunya ini molor, ini kira-kira bagaimana?
Pihak Express Air belum memberikan keterangan resmi penyebab.
Batalnya penerbangan ini.
Namun sejumlah sumber menyatakan pesawat mengalami masalah mesin.